Sekarang kembali kita bahas soal penggusuran demi penggusuran yang terus terjadi di ibu kota.
Pemprov DKI Jakarta sudah pasti punya tujuan ketika melakukan penggusuran.
Seperti halnya menormalisasikan sungai, mengembalikan sungai.
Ataupun mengembalikan fungsi ruang hijau dan juga menertibkan bangunan ilegal.
Meski pada kenyataannya ada ratusan kasus penggusuran paksa selama setahun terakhir oleh Pemprov DKI.
Dan mayoritas dilakukan secara sepihak.
Dan berikut ini kami rangkum informasinya untuk Anda.
Kalau ada persiapan kumpul semua ini.
Mulai Januari hingga September 2016.
Gubernur Basuki Cahayapurnama alias Ahok telah menggusur sejumlah wilayah di Jakarta.
Pada 29 Maret 2016, pemerintah DKI Jakarta meratakan Kalijodo.
Dan mengembalikan fungsi ruang hijau terbuka di Kalijodo yang digunakan sebagai tempat prostitusi.
Rencananya pemerintah provinsi akan mengubah kawasan Kalijodo menjadi taman ramah anak.
30% ruang terbuka hijau dari total wilayah Jakarta bisa tercapai.
Pada 11 April 2016, penggusuran juga terjadi di kawasan permukiman luar Batang.
Selain dianggap melanggar peraturan daerah soal pembangunan,
Gubernur Ahok berencana membangun kawasan tersebut menjadi tempat wisata bahari dan religi di sekitar Masjid Luar Batang.
Sekitar 4.000 personel gabungan dari Polda Metro Jaya, TNI, dan Satpol PP.
Dikerahkan untuk mengantisipasi bentrok dengan warga.
Penggusuran besar yang pernah terjadi selama kepemimpinan Ahok.
Adalah saat menertibkan kawasan Kampung Pulo.
Yang bersinggungan dengan aliran Sungai Ciliwung pada 20 Agustus 2016.
Menurut Ahok, penggusuran dilakukan agar warga lepas dari ancaman banjir yang terjadi setiap tahunnya.
Bukan tanpa perlawanan, saat itu warga Kampung Pulo menghalau petugas.
Kerusuhan pun tak terelakkan lagi.
Sehingga menyebabkan jalanan sekitar Kampung Pulo ditutup oleh aparat kepolisian.
Kawasan Bidara Cina juga terkena imbas normalisasi Sungai Ciliwung.
Kawasan ini ditertibkan karena akan dibuat sodetan.
Pada awal September 2016, penertiban bangunan di kawasan Rawajati, Jakarta Selatan juga berakhir ricuh.
Aksi saling lempar antar warga dengan petugas gabungan Satpol PP dan kepolisian tidak terhindarkan.
Pengusuran yang dilakukan oleh Gubernur Ahok tentu saja mengundang pro dan kontra.
Sebagian menyetujui langkah.
Langkahnya memperbaiki ibu kota.
Belum lagi keberadaan rumah susun sebagai pengganti bangunan yang tergusur.
Dianggap layak sebagai ganti rugi.
Namun tidak sedikit yang menentang dan menganggap apa yang dilakukan Gubernur Ahok semena-mena.
Lembaga Bantuan Hukum Jakarta mencatat sepanjang tahun 2015 hingga 2016.
Ada 113 kasus penggusuran paksa oleh pemerintah DKI Jakarta.
Penggusuran itu merugikan 8.315 keluarga.
Dan 600 unit usaha.
Bahkan sebanyak 84% penggusuran dilakukan secara sepihak.
Gambo Nugroho, CNN Indonesia.